Ini tuh di Indonesia tau.
Aku juga gak nyangka ya.
Di negeri kita.
Kita punya pemandangan seindah ini.
Pemandangan yang luar biasa.
Nggak jadi deh, males.
Teman-teman, kalian lihat?
Di situlah letak Bengkulu.
Kita akan memulai petualangan kita di sana.
Kita keturunan Inye.
Dilarang keras masuk ke wilayah Kumayan.
Kita harus ingat dengan sumpah.
Manusia harimau.
Manusia harimau telah sepakat.
Untuk tidak masuk ke wilayah Kumayan.
Jika di antara kita melanggar.
Kita akan tersesat.
Para leluhur telah memberikan kutukan kepada kita.

Karena kita telah gagal menyelamatkan keturunan ini.

Aku
Dan kita gagal menyelamatkan warga kita sendiri.
Kalau begitu, kita harus meminta bantuan seseorang.
Karena cuma dia yang selama ini bisa keluar masuk Kumayan.
Kau juga nanti akan tahu, Alang.
Karena dia yang selama ini aku tugaskan.

Macam tu lebih baik kita tak usah buang waktu lagi.
Itu.
Lebih cepat lebih baik.

Dato, ada apa gerangan para dato datang ke gubuk saya?
Artaya, apakah kau masih bisa keluar masuk di desa Kumayan ini?
7 hari yang lalu, aku sempat ke Kumayan.
Dan membersihkan beberapa rumah yang ada di

Ya.
Sesuai dengan perintah Datuk Lebai Karang.
Aku selalu datang ke Kumai.
aku selalu datang ke kumbayan
Kalau boleh tahu.
Sebenarnya ada apa gerangan para datuk kemari?
sebenarnya ada apa gerangan para datuk kemari
Kami ingin tahu keberadaan Gumara dan Rajo Langit.
Apa mereka benar-benar masuk ke Kumayan?
Lantas.
Apa yang harus aku lakukan, Datuk?
Kami ingin kau untuk masuk ke dalam.

Kau temukan mereka.
Kalau kau bisa, kau ajak mereka untuk pulang.
Mohon maaf, Dato.
Saat malam Jumat dan tanggal ganjil saja.
Selain itu, aku tidak bisa masuk ke sana.
Kita cari cara lain, Alam.
Kita coba cari Gumara.
Sekitar Kayu Lima. Jangan-jangan dia ada di sekitar.
Panglima. Baiklah, Hartaya.
Ada pertanda apa ini?
Aku tidak bisa diam.
Aku harus membantu para dato.
Sebaiknya kita menginap dulu di puncak bukit ini.
Aku takut kita kejadian apa-apa kalau kita melanjutkan perjalanan kita.
Hari juga sudah menjelang gelap.
Anak-anak itu sangat cerdas.
Jadi kau terlalu lemah berhadapan dengan mereka.
Ada telepon dari barat. Ada apa? Bahaya, Bos. Kiratus telah
Mengetahui rencana kita. Secepatnya Sakti.
Wilayah ini, temukan Sakti. Dan kau, Kirotan, bawa anak itu ke hadapanku. Kalian harus bertarung.
Dengan waktu, karena Kiratus mengawasi gerak-gerik kita. Jangan sampai kita hanya menelan ludah.
Baik. Baik, Ki Dayun. Aku akan menghalau kedatangan Kiratus. Pergilah. Ayo, ikut.
Kok belum tidur? Belum. Saya sedang menghangatkan diri. Kau sendiri kenapa keluar?
Aku lagi nyari udara segar. Sama nikmatin pemandangan bintang. Iyo.
Menikmati bintang di alam terbuka memang sangat indah.
Kenapa sangat tertarik dengan Desa Kumayan? Karena aku masih penasaran sama harimau yang pernah.
Nolongin aku waktu itu. Aku percaya kalau harimau itu berasal dari Kumayan. Dan kemarin juga aku
Dengar kalau ayahku pergi ke Kumayan. Jadi, Kumayan itu adalah tempat legenda manusia harimau berasal.
Apa saya juga ada hubungannya dengan Kumayan?
Oke. Ya. Kau tahu apa lagi soal manusia harimau? Menurut